Halo, assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Oke, saya butuh waktu sekitar mungkin.
Detik untuk.
Sebentar ya, coba.
Bisa. Oke. Terima kasih banyak untuk teman-teman.
Yang sudah bergabung sore hari ini.
Di Ngobrol di Rumah bareng.
CNN Coba.
Sudah balik lagi kah?
Udah ya, insya Allah.
Aman ya koneksinya.
Karena sekarang hari ini kita akan.
Bukan sama orang yang lagi di Indonesia.
Tapi lagi di luar negeri.
Melawan COVID-19, karena kalau dari WHO.
Dan juga Perdana Menteri.
Sudah mengklaim ya kalau New Zealand.
Sudah menang melawan.
Nah, narasumber saya hari ini.
Hatam dengan muka beliau.
Dengan wajah beliau.
Mungkin ini yang dulu kalau anak 2000-an inget.
Suka bagi-bagi duit lah pokoknya.
Tantowi Yahya. Jadi beliau
Duta Besar Indonesia untuk.
Selandia Baru, Samoa, dan Kerajaan Tonga.
Sejak tahun 2000.
Dengan Pak Tantowi. Nah,
Pak Tantowi Yahya ini akan menceritakan.
Seperti apa sih strategi yang dilakukan?
Oleh New Zealand.
Bisa menang akhirnya melawan COVID-19.
Bahkan di negara tersebut.
Udah 2 bulan.
Menurun dan di beberapa minggu terakhir.
Sebelum level 2 kasusnya.
Nah, kalau di Indonesia
Angka kemarin saja bahkan.
Sudah sampai rekor dari tanggal 20.
dua puluh mei ada di enam ratus sembilan puluh tiga
Kemudian di tanggal
Kasus positif di Indonesia.
Tinggi banget, yakin.
Masih mau belanja di mall untuk Lebaran?
Yakin masih mau sholat Idul Fitri di
Ini jadi pertimbangan teman-teman juga ya.
Kita bantu, kita bersama-sama.
Untuk meringankan tugas para garda.
Depan melawan COVID-19.
Nah, Pak Tantowi Yahya sudah bergabung.
Ya, kita tunggu ya.
Ini agak deg-degan nih.
Soalnya ngundangnya juga mantan presenter nih.
Halo, assalamualaikum Pak Tantowi.
Apa kabar, Puspa?
Apa kabar? Baik sekali saya.
Wah, udah selesai taraweh.
Berbuka udah lama, sekarang udah jam 9.
Tadi bukanya pakai apa, Pak Tantowi?
Tahu nggak? Karena kita
Udah setiap hari.
Makan Indonesia yang enak-enak.
Masaknya selama lockdown ini.
Jadi kita sekarang ini.
Kita tadi buka dengan KFC.
Karena mungkin udah lama.
Nggak merasakan jajanan.
Di luar kali ya.
Wah, anak saya dua lahap sekali makan.
Saya sebetulnya bukan.
Untuk nongkrong di restoran.
Oh, kita sih udah boleh.
Sejak kita masuk ke level 2 itu udah boleh.
Masuk ke restoran udah boleh.
Cuman dibatasi. Ada protokol lah yang harus diikuti.
New Zealand nih kan New Zealand sudah diklaim.
Apa namanya, Perdana Menteri.
Jacinda Ardern juga sudah mengklaim kalau.
Kita menang melawan COVID-19.
Bahkan kasusnya juga sudah berkurang.
Kalau ngelihat juga datanya ada lebih dari 1.400.
Kemarin di sana ada juga 20.

Yang meninggal dunia.
Mungkin banyak orang di seluruh dunia.
Tidak siap dengan situasi seperti ini.
Saya yakin juga di New Zealand.
Tidak siap dengan situasi seperti ini.
Walaupun angkanya terbilang kecil ya Pak.
Tapi seperti apa sih sebetulnya Pak Tantowi?
Sejak awal komunikasi.
Yang diberikan oleh pemerintah.
New Zealand kepada masyarakat.
Kita lawan yuk ini bersama gitu.
Saya pernah sampaikan berulang ulang.
Virtual meeting gitu ya.
Katakanlah demikian, dibalik.
Kesuksesan negara ini dalam menanggulangi.
COVID. Pertama adalah
Sikap mereka itu sangat serius bahwa.
Ini adalah ancaman.
Yang jika kita tidak siap.
Apa namanya itu, sikap itu.
Itu menimbulkan kesiapan.
Nah, Selandia Baru ini.
Diuntungkan bahwa dia termasuk.
Negara yang paling akhir.
Terkena. Jadi sebagai
Negara yang paling akhir terkena, mereka bisa.
Melihat dulu tuh apa yang dilakukan.
Oleh negara-negara lain atau.
Pemerintah lain dalam menanggulangi COVID ini.
Nah, waktu yang cukup banyak itu.
Membuat mereka punya waktu.
Itu adalah berbagai peraturan.
Undang-undang dan peraturan.
Yang nanti akan menjadi payung hukum.
Bagi para tugas dalam melakukan.
Penanggulangan. Yang kedua,
Stakeholders di dalam negara ini.
Jadi koordinasi itu bukan saja.
Di dalam pemerintah.
Tapi pemerintah, parlemen,
Nah, yang ketiga itu adalah
Partisipasi masyarakatnya yang memang.
Luar biasa tinggi.
Nah, masyarakat ini.
Yang memang sudah disiplin.
Itu tetap akan sulit.
Untuk mengikuti anjuran.
Peraturannya itu tidak jelas.
Dan juga para
Penyelenggara pemerintahan ini.
Nah, jadi tiga hal inilah yang menjadi
Terhubung satu sama lainnya.
Yang sama penting satu sama.
Lainnya yang akhirnya berujung.
Kepada kesuksesan negara ini dalam.
Menanggulangi pandemik ini.
Kekompakan komunikasi kepada.
Masyarakat, artinya ini ada satu pintu.
Atau hanya ada.
Dari Perdana Menteri sendiri dan juga salah satu.
Jurubicara dari Kementerian Kesehatan yang.
Wajib mengkomunikasikan segala.
Sesuatunya mengenai COVID, jadi.
Tidak dari pintu lain gitu ya Pak?
Ke publik itu adalah.
Bagian integral atau bagian.
Yang tak terpisahkan.
Penanggulangan COVID-19 ini.
Jadi bisa saja.
Peraturannya jelas ya.
Konsisten dan tegas.
Kemudian koordinasi antara
Penyelenggara pemerintahan itu.
Tidak dilaksanakan dengan baik.
Hal-hal yang mestinya diketahui oleh.
Masyarakat itu menjadi.
Tidak tersampaikan dengan baik.
Nah, ada fakta menarik bahwa.
Pada awal bulan.
Mei ada satu.
Namanya lembaga yang melakukan.
Survei yang diikuti oleh
Perusahaan-perusahaan PR di seluruh dunia.
Karena yang dijadikan responden.
Itu adalah praktisi.
Kehumasan dari Amerika.
Eropa, Afrika, dan Asia.
Maka pertanyaannya itu adalah mengenai.
Komunikasi dari pemerintah.
Selandia Baru itu menempati posisi teratas.
Di atas Singapura.
Efektif mereka dalam.
Ke masyarakat. Dan jadi memang.
Informasi ke masyarakat.
Yang jelas, konsisten.
Terutama dalam hal.
Untuk menghindari kepanikan.
Jadi masyarakat di sini.
Selama 5 minggu tidak ada kepanikan.
Karena komunikasi antara pemerintah.
Ke masyarakat itu berjalan dengan baik.
Nggak ada kepanikan.
Di sana artinya bantuan yang diterima.
Juga cukup cukup adil.
Dan cepat sampainya.
Nah, itu dia. Jadi lockdown.
Itu belum tentu cocok.
Karena pelaksanaan lockdown.
Biaya yang besar dan juga.
Masyarakat Selandia Baru.
Mantap begitu berada di rumah.
Karena mereka diberikan subsidi.
Subsidi itu artinya bahwa.
Ya, tidak semua gajinya dibayar oleh pemerintah.
Ya. Jadi sekitar 60.
Disubsidi oleh pemerintah.
Nah, ini hanya mungkin dilaksanakan.
Apabila pemerintahan itu.
Punya cukup cadangan.
Ya, atau punya cadangan yang cukup.
Dan kedua, jumlah.
Penduduknya tidak banyak.
Selandia Baru ini kan penduduknya hanya
Jadi oleh karena itu saya sepakat.
Dan mendukung apa yang sering.
Disampaikan oleh Presiden Jokowi dalam.
Berbagai kesempatan bahwa.
Kesuksesan di satu negara tidak serta.
Merta bisa direplikasikan.
Satu hal ya, okelah katakanlah subsidi.
Itu adalah sesuatu yang bersifat.
Karena tidak semua negara bisa melakukan.
Itu. Amerika aja nggak sanggup ya.
Nah, tapi ada satu hal yang bisa.
Kita jadikan contoh.
Yaitu kepatuhan masyarakatnya.
Nah, kepatuhan masyarakat ini.
Berangkat dari kesadaran yang tinggi.
Itu adalah di atas.
Segalanya. Nah, ini.
Ya, nah membangun ini yang
Memang suatu PR.
Besar, tapi sesungguhnya.
Apabila kesadaran itu muncul,
Maka insya Allah masyarakatnya akan.
Bisa tertib seperti di Selandia.
Baru ini. Mengapa isu ini saya
Angkat karena ada beberapa negara.
Yang masyarakatnya dikasih subsidi.
Tapi kalau masyarakat.
Tidak tertib, ya.
Terhadap COVID ini.
Juga tidak akan semaksimal seperti yang
Ada di Selandia Baru ini.
Pak, sekarang berarti sudah ada di level 2 ya?
Alhamdulillah sudah ada level 2, seminggu lagi.
Kalau tidak ada apa-apa, kita.
Akan turun lagi ke level 1. Oke.
Apa perbandingannya? Apa perbedaan?
Oke, salah satu.
Cara yang sangat efektif.
Level 4 itu adalah.
Itu setiap 2 hari itu meningkat.
Angka yang terinfeksi di sini.
Status siaga itu dinaikkan. Jadi
Setiap 2 hari dinaikkan.
Itu sudah sebenarnya itu.
Ya, pembatasan berbagai.
Hal yang nanti pembatasannya itu.
Puncak akan terjadi pada
Lockdown. Apa yang terjadi?
Negara ini seluruh
Perbatasannya ditutup. Jadi tidak ada.
Dari luar negeri yang masuk.
Ke negeri ini, artinya tidak ada lagi.
Nah, ini sangat efektif karena
Tidak jalan sendiri, dia dibawa.
Ya. Nah, jadi.
Satu-satunya cara.
Yang paling efektif untuk.
Masuknya virus dari luar negeri itu adalah.
Menutup perbatasan. Nah, ini tidak.
Mudah karena dengan ditutupnya.
Perbatasan berarti turis sudah.
Nggak masuk lagi, artinya apa?
Pariwisata mereka mati. Dan
Pariwisata itu adalah pendukung.
Bayangkan pengorbanan mereka, ya.
Semuanya dihentikan kecuali.
Atau petugas yang terkait dengan COVID.
Jadi masih ada.
Pesawat masih ada, ya ferry masih jalan.
Tapi benar-benar strict dibatasi.
Untuk mereka yang hanya terkait dengan.
Ini. Sekolah tutup.
Bioskop tutup ya, kantor.
Pemerintah dan swasta tutup.
Itu yang disebut dengan completely.
Terus orang tidak boleh keluar.
Rumah ya dibatasi betul.
Betul harus tinggal di rumah.
Nah, namun demikian pemerintah memberikan.
Dispensasi kepada mereka-mereka.
Yang ingin melakukan olahraga.
Ya, keluar rumah. Boleh.
Tapi itu hanya di lingkungannya saja.
Ada jaraknya ya, Pak.
Dan harus berjarak.
Jadi olahraga yang dianjurkan.
Itu adalah olahraga yang bersifat.
Bukan olahraga yang.
Rame-rame kan begitu.
Kemudian di level 3 itu mulai dilonggarkan.
Sedikit sedikit. Artinya sudah ada yang
Buka restoran, kantor gitu?
Di level 3 itu kantor belum buka itu.
Baru boleh buka itu restoran, kafe.
Tapi hanya take order untuk.
Kemudian nanti orang ngantri gitu ya.
Untuk ngambil makanan tersebut. Yang lain.
Lain itu belum ada.
Barulah kantor itu buka semua.
Penerbangan dibuka nggak?
Penerbangan sejak level 2.
Kembali normal, tapi hanya untuk
Oke, berarti lihat yang kayak gini-gini.
Aduh, nggak ada yang kayak begini.
Nggak ada ya Pak ya?
Artinya semua orang di sana disosialisasikan.
Untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Walaupun sudah diberikan.
Kelonggaran, sudah ada relaksasi.
Sudah boleh pergi secara.
Domestik atau pergi lokal begitu ya?
Jadi lockdown selama
5 minggu yang
Itu adalah proses.
Pembelajaran atau penggodokan.
Masyarakat Selandia Baru untuk.
Masuk ke new normal.
Jadi 5 minggu itu.
Sudah ditanamkan di situ ya.
Budaya bersih, budaya untuk
Jaga jarak, ya, budaya.
Untuk tetap waspada.
Budaya yang sudah.
Tertanam di level 4 itu tetap.
Meskipun sudah dibebaskan oleh pemerintah.
Jadi masyarakat di sini itu.
Sudah dengan sendiri menjaga jarak.
Ya, kalau bersin atau batuk.
Sesuai dengan protokol yang tadinya.
Itu tidak ada loh ya.
Tetap menghindari kerumunan.
Nah, ini hal-hal yang
Tertanam secara otomatis ketika.
Pak Tantowi, sebelumnya ada salam tuh.
Dari Palembang, dari Saidinaka.
Kemudian ada salam dari Ambon. Kayaknya.
Udah pada kangen nih sama Pak Tantowi. Iya.
Ini buat wong kito.
Salam kembali buat Wong Kito ya, kangen pempek. Di sana makan pempek nggak sih, Pak Tantowi?
Oh, alhamdulillah saya punya.
Banyak sekali stok setiap kali pulang.
Ke Indonesia, setelah itu ke sini bawa pempek.
Dalam lemari es itu tenang aja.
Ini ada saya baca bagus tadi.
Kalau tadi Pak Tantowi.
Bicara payung hukum, apakah ada
Sanksi yang diberikan kepada institusi atau warga.
Yang melanggar aturan lockdown.
Jadi masa satu bulan.
Sebelum COVID itu.
Membuat mereka punya waktu untuk.
Ya, jadi ibarat orang.
Ini mau menghadapi perang.
Jadi musuhnya itu udah dikasih tahu.
Tuh musuh itu sebentar lagi.
Waktunya cepat banget ya Pak, dari kasus pertama.
Yang ada di New Zealand kemudian.
Seminggu setelahnya kalau tidak salah 14 Maret.
Atau 19 Maret itu langsung lockdown?
Kasus pertama itu adalah 28 Februari.
Pertengahan Maret mereka langsung.
Langsung 2, 2 hari kemudian 3.
Kemudian langsung ke 4.
Jadi cepat sekali.
Kasusnya itu sudah semikian mengkhawatirkan.
Sementara untuk turunnya.
Itu butuh waktu ada yang
Minggu, ada yang 2 minggu gitu ya.
Nah, ini kembali ke ini tadi.
Apakah ada sanksinya? Iya.
Karena pemerintah Selandia Baru.
Itu sudah menyiapkan.
Berbagai peraturan bahkan undang-undang.
Sebagai payung hukum. Misalnya.
Itu berhak menangkap.
Memenjarakan mereka yang.
Ya. Undang-undang itu disiapkan ketika memang sudah.
Bersiap untuk lockdown ya, Pak?
Polisi juga dengan.
Payung tersebut itu bisa.
Masuk ke rumah penduduk.
Untuk memastikan bahwa.
Benar-benar mereka melaksanakan lockdown.
Jadi diberikan wewenang.
Ya memang sempat terjadi kontroversi.
Di sini gitu ya.
Tapi ya demi keamanan.
Demi keselamatan bersama.
Maka polisi diberikan.
Wewenang sehebat itu.
Jadi ya ada sanksi.
Jadi polisi itu tetap melakukan.
Polisi melakukan patroli.
Kemudian juga untuk memastikan bahwa.
Penduduk itu betul-betul mematuhinya.
Oke, Pak, ini juga ada.
Salam dari Gabriela Febiola.
Semua orang berdoa untuk.
Saling selamat, saling sehat ya Pak pastinya di.
Di tengah pandemi ini.
Pak Tantowi, kalau ngomongin soal warga negara Indonesia,
Mungkin angkanya sedikit, tapi kabarnya.
Sampai saat ini gimana, Pak?
Enggak sedikit juga sebenarnya.
Kita punya
Kalau 7.000 itu.
Dengan penduduk Selandia Baru.
Yang 5 juta kan cukup besar.
Nah, syukur alhamdulillah sampai.
Dengan hari ini karena.
Warga negara Indonesia.
Yang ada di sini itu tertib.
Pola hidupnya sudah seperti
Orang Selandia Baru yang
Taat hukum, patuh terhadap
Rewardnya sampai dengan hari ini.
Belum ada warga negara Indonesia yang
Dan kita harapkan ketika nanti.
COVID ini benar benar landai.
Dalam sebulan 2 bulan dari sekarang.
Tidak ada warga negara Indonesia.
Tapi mereka mengikuti rapid test kah, Pak?
Dari KBRI Wellington?
Diizinkan atau rumah sakit itu.
Akan melakukan rapid test.
Untuk mereka yang
Nah, yang tidak ada simptom.
Tidak diterima oleh rumah rumah sakit. Gitu.
Tapi sekarang kan asimptomatik, Pak.
Jadi yang diutamakan.
Itu adalah yang ada simptom.
Seperti itu tadi ya, misalnya.
Batuk, ya, sesak nafas.
Hal seperti itu.
Dan mereka boleh datang ke klinik.
Atau bahkan ke rumah sakit.
Untuk tetap tinggal di rumah saja.
Apa betul di New Zealand itu
Sebetulnya tidak banyak tempat.
Perawatan intensif itu kenapa?
Perdana Menterinya, kemudian.
Akhirnya bergerak cepat karena takutnya nih.
Overload nanti rumah sakit.
Atau bahkan nggak ketolong.
Ini ada hal yang menarik ya.
Rumah sakit yang ada di sini.
Waspada dan mengutamakan.
Nah, sampai dengan
Rumah Sakit Rupa 1 tidak kedatangan pasien.
Sedangkan mereka itu membatalkan.
Sejumlah operasi sehingga.
Rumah sakit itu kosong.
Nah, rumah sakit ini minta ganti rugi.
Dari pemerintah karena ada.
Dan operasi yang non COVID gitu ya.
Tidak ada. Nah, mereka ini.
Sekarang lagi terus mendesak.
Pemerintah untuk melakukan kompensasi.
Selama hampir 2 bulan tersebut.
Satu rumah sakit aja tinggi banget.
Gimana banyak di rumah sakit di sana ya. Benar tinggi.
Ini bikin pusing pemerintah juga ini.
Mbak Tantowi, walaupun.
Memang sebetulnya nggak apple to apple ya.
Kalau kita melihat bagaimana situasi.
Di New Zealand dan juga di Indonesia.
Jumlah masyarakatnya juga jauh lebih besar.
Di Indonesia kemudian.
Karena Indonesia kepulauan lebih susah mungkin.
Aksesnya untuk menyambangi.
Semua masyarakat untuk melihat satu-satu.
Masyarakat bener nggak nih di rumah atau enggak.
Sebenarnya bisa diterapkan.
Di seluruh negara satu hal.
Yang sudah diterapkan dari New Zealand?
Perdana Menteri herself.
Dan Dirjen Kesehatan.
Memberikan keterangan pers.
Kantor sudah dibuka, mereka memberikan.
Keterangan pers itu di parlemen.
Berdua setiap hari.
Nah, gaya mereka ini benar-benar memikat.
Itu sebagai seorang.
Menyampaikan informasi itu berbasis.
Teknokrat yang menyampaikan data.
Apa namanya, informasi.
Berbasis data itu membuat.
Masyarakat itu terupdate.
Tidak cukup dengan itu, ketika
Nyampe di rumah itu.
Jacinda Ardern itu menggunakan.
Dalam rangka terus.
Mengupdate masyarakatnya mengenai.
Perkembangan-perkembangan terbaru. Facebook.
Itu adalah platform sosmed.
Paling banyak digunakan di Selandia Baru.
Nah, jadi informasi.
Yang satu pintu dilakukan.
Oleh orang yang sama.
Masyarakat itu tahu.
Sekarang ini sampai di mana.
Menguntungkan di sini Selandia Baru itu.
Masyarakatnya itu baca.
Mereka itu dalam menerima.
Dalam mencari informasi.
Mengandalkan kepada media-media.
Informasinya itu sudah terverifikasi.
Baca koran baik.
Koran cetak maupun online.
Nonton TV dan dengar radio.
Yang mereka dapatkan.
Artinya ada referensi yang valid.
Di mana masyarakat bisa mencari informasi.
Benar, terus punya.
Trust karena ada kombinasi antara.
Sains dan juga kepemimpinan yang
Apik lah, yang baik, ini jadi kunci.
Kemudian ya semua warga.
Masyarakat di New Zealand bisa mematuhi.
Aturan bisa bahkan.
Melawan, menang melawan COVID-19.
Pak Tantowi di sini saya kayak.
Koar-koar setiap hari, pakai masker kalau keluar rumah.
Jangan keluar rumah kalau terpaksa apa.
Terus jaga jarak dan segala macamnya.
Kemudian kita masih lihat berita nih.
Di pasar, di terminal.
Saya sejujurnya agak sedih.
Nggak sih memberitakan ini?
Sementara orang-orang di luar sana kok susah.
Gitu ya dikasih tahu. Tapi mungkin ini.
Ya itu tadi ada orang, ada pintu.
Yang memang dipercaya.
Dan juga percaya dengan sains ya, Pak.
Semua peraturan yang dibuat di sini.
Itu basisnya science.
Dan rekomendasi dari para ahli.
Kalau di sini bacanya.
Lambepa alias Instagram, bukan.
Kalau nggak salah.
Jumlah yang baca koran di Indonesia.
Rujukan informasi itu ya sosmed.
Nah, sosmed itu kan.
Berita-beritanya itu kan tidak terverifikasi.
Nah, tadi malam.
Kita talk show juga tuh dengan.
Orang media kan Mas Tommy.
Justru media mainstream juga.
Mencari informasinya itu dari.
Aduh, gitu ya, dari online ke online. Ini sambil menunggu waktu.
Berbuka puasa di sini masih pukul 16.
Cuman saya feeling aja, saya tahan aja segini.
Bisa dengan jelas, bisa terlihat sekali. Oh, ya.
Oke, nggak apa-apa. Pak Tantowi.
Masa masa sebulan terakhir.
2 bulan terakhir nih jadi masa yang berat ya.
Untuk seorang Tantowi Yahya.
Seneng banget nyanyi.
Apakah nyanyi jadi hiburan di kala
Saya jujur ya.
Itu terasa cepat.
Sekali. Karena begitu.
Oh ya, karena begitu banyak.
Baru yang saya lakukan yang
Ternyata itu mengkonsumsi waktu.
Baca. Apa tuh? Baca.
Saya kan doyan beli buku.
Tapi kan biasa, kita beli buku itu.
Kadang-kadang sampai bulanan bahkan tahunan.
Nggak kebuka tuh plastiknya.
Kita taruh aja di rak ya kan.
Selama lockdown kemarin itu.
Itu buku itu saya baca.
Wah, dan itu ternyata.
Asik sekali, satu.
Saya itu kan, saya harus menyantap dua koran.
Setiap hari. Pertama adalah
Dan satu lagi itu koran yang
Itu biasanya jarang.
Berita-berita yang terkait dengan politik.
Lockdown kemarin itu habis tuh.
Habis itu. Dan itu.
Yang membuat saya itu semakin kenal.
Mengenai negara ini.
Semakin kenal dengan karakter.
Dari pemerintahan ini.
Itu aja sudah makan waktu itu.
Sampai siang tuh ya.
Nah, terus kegiatan.
Itu kan banyak sekali itu yang namanya.
Biasanya jam 10.
Di Jakarta. Kalau di
Kita kan jam 3 tuh. Dan kebanyakan.
Alhamdulillah saya kan sering jadi narasumber.
Hampir setiap hari saya itu jadi narasumber.
Jadi waktu itu.
Berjalan begitu cepat.
Apalagi di Selandia Baru ini.
Buka puasa itu kan jam 5 seperempat.
Cepat sekali kan?
Kita buka puasa setengah jam.
Langsung maghrib, kemudian.
Langsung taraweh, udah jam 9.
Udah ngantuk udah.
Jadi sekarang udah ngantuk nih ya?
Oh, belum, belum. Ini kalau kayak gini nih asik.
Banget ini. Jadi.
Waktu itu berjalan begitu cepat.
Dan banyak hal-hal yang
Saya laksanakan dan lockdownnya sudah berakhir.
Walaupun pertempuran dengan corona masih.
Sudah ada ya di dunia.
Oh tidak, itu tuh tidak.
Tidak ada seorang pun di dunia ini.
Yang bisa mengkonfirmasi.
Kapan COVID-19 ini akan
Berakhir. Tidak ada. Di Selandia.
Baru pun meskipun mereka optimis.
Tapi mereka tetap mempunyai reservasi.
Akan tetap berada bersama.
Kurun waktu yang sangat lama. Jadi
Oleh karena itu masyarakat.
Di sini diajari untuk tetap.
Selalu waspada. Pokoknya setelah
COVID ini, dunia itu sudah tidak.
Sama lagi. Cara kita memandang.
Sudah tidak sama lagi.
Artinya new normal di
Di New Zealand juga sudah.
New normal itu bukan sekedar wacana.
Sekarang ini. Jadi seperti
Saya sebut tadi, ketika kita turun ke level 3.
Atau kebiasaan di level 4 itu masih.
Terbawa hingga saat ini. Meskipun
Meskipun itu sudah.
Dilonggarkan oleh pemerintah.
Dan saya rasa ketika kita
Masuk normalcy atau.
Perilaku manusia di sini akan tetap.
Sama seperti mereka sedang.
Ketika menghadapi lockdown.
Dari kasus pertama tadi ada yang koreksi katanya
Minggu setelah kasus pertama baru lockdown.
Ada undang-undang yang langsung dibuat.
Kedaruratan mungkin ya.
Nah, ketika sudah mau memasuki new normal ini.
Untuk jangka panjang ke depan.
Apakah juga sudah dipersiapkan undang undangnya?
Satu hal yang menarik ya sebelum saya jawab.
Tapi di sini.
Pada saat itu.
Mereka sudah menyiapkan.
Yang menurut saya belum pernah ada di dunia.
Jadi mereka membentuk satu komite.
Membuat bahwa parlemen itu mesti reses.
Tapi mereka tetap jalan.
Nah, komite ini yang terdiri dari
Berbagai fraksi, baik pemerintah maupun
Oposisi diketuai oleh.
Ketua oposisi. Jadi ketua
Oposisi pun diberikan peran.
Untuk bersama-sama memerangi COVID-19.
Ini. Bayangkan ya.
Jadi parlemen itu reses, tapi mereka
Masih running. Nah, yang running itu siapa?
Yang diketuai oleh ketua oposisi.
Nah, ini kan, ini yang memastikan.
Bahwa meski dalam
Keadaan reses dan keadaan seperti ini.
Tapi parlemen itu tetap jalan.
Itu hal pertama. Nah, yang kedua.
Puspa bilang tadi bahwa.
Mereka ini sudah mengambil ancang-ancang.
Memasuki New Zealand.
Masuk normal yang baru.
Nah, normal yang baru itu.
Untuk pariwisata. Mereka itu akan
Mengingat kedatangan turis.
Internasional itu belum bisa.
Dipastikan itu kapan. Sedangkan.
Jalan. Kalau tidak, dia akan menjadi beban.
Bagi pemerintah. Nah, oleh karena
Itu cara pandang ya.
Dari para pelaku industri pariwisata.
Pariwisata ini sudah mulai dirubah.
Yang kalau tadinya itu mereka hanya
Mengcater untuk wisatawan wisatawan.
Asing, sekarang mereka ini.
Sudah mulai mengarah.
Terhadap turis lokal. Kemudian.
Sekarang ini. Jadi.
Oleh produk-produk lokal. Dan
Itu tidak sulit karena ketika
Lockdown kemarin itu sudah dibiasakan.
Nah, ini akan menjadi.
Apa namanya itu benar-benar new normal.
Tingkat ketergantungan terhadap produk-produk.
Impor itu direduksi.
Sedikit demi sedikit.
Sampai nanti pada level yang
Nah, yang ketiga.
Selandia Baru ini.
Sudah harus memikirkan.
Mereka akan bermain di mana?
apa namanya itu COVID ini selesai.
Saya berbicara dalam konteks.
Selandia Baru ini ke Cina.
Dan ternyata berbahaya.
Itu berbahaya. Ketika Cina sedang dalam
Sedang dalam masalah.
Menghadapi kendala dalam melakukan ekspor.
Mereka sekarang kelabakan.
Nah, jadi ada lesson learned di situ.
Sudah mulai memikirkan tidak lagi.
Masif kepada satu negara.
Nah, ini kalau misalnya tidak ada.
COVID sulit merubah pola.
Pemerintah ini. Jadi pemerintah ini.
Sudah banyak sekali dikritik oleh rakyatnya.
Merubah apa namanya itu sistem.
Perdagangan atau ekspor yang
Hanya tergantung kepada satu negara.
Dan ternyata COVID ini membawa sebuah perubahan.
Bisa karena terbiasa ya Pak.
Karena terpaksa juga.
Agak post di Pak Tantowi?
Tunggu Pak Tantowi untuk.
Masih muter-muter nih, Pak.
Tadi sih Pak Tantowi.
Bisa dengar suara saya?
Ini kan situasinya sudah.
Berbeda, sudah masuk di fase.
Nah, KBRI Wellington yang biasanya open house.
Ada sate, ada pempek.
Kita tahun lalu apa 2 tahun lalu.
Apa namanya, open house.
Di Wellington. Sekarang gimana, Pak?
Kita tidak bisa melakukan sholat Id.
Tidak bisa melakukan open house.
Untuk kumpul-kumpul.
Di ruangan itu dibatasi 10 orang.
Nah, dengan demikian.
Yang selama ini sudah menjadi.
Kultur lah ya bagi masyarakat kita.
Di sini dengan sangat terpaksa.
Tidak bisa dilaksanakan. Baru tadi pagi.
Saya memberikan surat edaran.
Kepada segenap warga negara kita.
Ya, jadi warga kita yang ada di Selandia.
Baru mengenai.
Tidak adanya sholat Id di KBRI.
Dan Wisma juga tidak.
Melaksanakan open house.
Tapi ini bukan sesuatu yang mengejutkan ya.
Karena kalaupun dibuka.
Belum tentu juga masyarakat itu mau datang, Puspa.
Belum tentu juga.
Belum tentu mau datang.
Karena kesadaran mereka terhadap.
Kesadaran mereka bahwa virus ini.
Belum benar-benar pergi.
Itu pasti akan membuat mereka.
Untuk memutuskan datang atau tidak.
Jadi nanti Lebaran.
Dengan keluarga apa nih, Pak?
Ya, kebenaran di rumah saya di sini.
Di Wisma ada 10 orang pas.
Dengan peraturan protokol.
Ya, kita sudah rencanakan.
Berjamaah seperti kita melaksanakan.
Taraweh setiap malam nih.
Saya akhirnya menjadi imam baru.
Kita sudah atur.
Nanti kebenaran kan banyak sekali.
Edaran bagaimana cara melakukan sholat Id.
Sendiri di rumah ya.
Saya rasa tidak ada masalah untuk itu.
Tetap kita bikin ketupat.
Stok-stok dikeluarin semua.
Makan makanan tradisional Indonesia.
Kita sudah mulai siapin.
Ya kita pesta sendirilah.
Harus tetap meriah.
Walaupun dalam keterbatasan itu harus tetap meriah.
Semangatnya yang penting.
Oke, selebrasinya harus ada tetap ya.
Pak Tantowi ikut, jadi ada karaokean nggak nanti kira-kira di rumah?
Karaoke itu kalau nggak banyak orang nggak seru.
Loh, 10.
Orang lumayan loh, Pak. Kita kalau di ruang karaoke 10 orang tuh udah cukup berisik.
Atau mungkin karaoke-nya sama rekan-rekan.
Uh,
Mungkin sudah lama nggak ketemu.
Terus nyanyi nyanyi lagu-lagu.
Zaman lawas gitu.
Kok itu ada?
Ada video zaman berpacu dalam melodi.
Katanya.
Kangen ya? Itu legends.
Legend semua tuh.
Ini kalau bahasa anak zaman now, Pak Tantowi.
Ini cogan-cogan pada masanya.
Kita masuk cogan.
Yang nggak enak itu pada masanya.
hahaha kelihatan ya umurnya ya
Umurnya ya. Biasanya kalau karaokean di rumah.
Selain country gitu.
Country lah.
Oh, lagu Indonesia. Tapi ya.
Lagu Indonesia era Cogan itu.
Pak Tantowi senang karaoke.
Kita juga ya sedikit kurangin stres kali ya.
Biar gak ada psikosomatik.
Saya mau ajak Pak Tantowi main games.
Bukan games deal or no deal.
Ini games yang tadi. Kita main berpacu dalam melodi.
Siap ya, Pak?
Siap. Jadi nanti saya akan
Kasih lagunya, Pak Tantowi tinggal tebak.
Dan nama penyanyinya, oke?
Saya yakin lah.
Oke, berpacu dalam.
Kedengeran nggak, Pak?
judulnya apa pak
Problemnya ini di judulnya.
Sabtu malam apa judulnya?
Nungguin rapnya banget nih Bapak kayaknya. Wah, lupa gue judulnya. Yang nyanyi Koes Plus.
Kisah sedih di hari Minggu. Kisah sedih di hari Minggu. Kisah sedih.
Di hari Minggu. Mana dia tadi saya udah punya gambarnya, kok dia hilang, Koes Plus.
Wah, oke, nggak ada. Kita skip yang bagian Koes Plus. Kita next sekarang.
Berpacu dalam melodi.
Dan lagi mungkin sendiri lagi. Aku kini juga seperti.
Garuk-garuk kepala dia, mulai bingung.
Ini duet, Pak. Kalau nggak salah tadi penyanyinya, salah satu penyanyinya ada di
Sebelah Pak Tantowi itu di Berpacu Dalam Melodi.
Ya, sama Dewi Yull ya.
Iya, Broery sama Devio. Judulnya nggak tahu.
Judulnya adalah Rindu Yang Terlarang. Ah.
Sudah di ujung lidah.
Lagunya. Lagu Broery yang paling mengena di hati Pak Tantowi apa, Pak?
Oh, ini aku jatuh cinta dong.
Jangan pernah berkata benci kalau hatimu tak sudi.
Biarkanlah tanganku pergi dengan bayangmu ke mana saja.
Itu udah setengah mati tuh ngafalin.
Luar biasa. Oke, next.
Selanjutnya, berpacu dalam melodi.
Penyanyinya dulu deh Pak, coba siapa?
Maka izinkanlah aku mencintaimu. Atau bolehkah aku sekedar sayang padamu? Apa, Pak?
Kala Cinta Menggoda.
Kalah Cinta Menggoda.
Ini lagu yang paling Bapak ingat apa?
Kalau lagu Chrisye yang paling Bapak favoritkan apa nih Pak Tantowi?
Oh, jadul banget.
Baju pengantin telah kutanggalkan dini hari.
Berakhir di.
Musim hujan.
Kayaknya saya juga belum lahir sih. Kamu juga nggak tahu.
Saya belum lahir.
Itu dari film Badai Pasti Berlalu.
Ah, I see. Oke. Selanjutnya, berpacu dalam melodi.
Kacau gue malam ini.
Tantowi kejebak dengan judul.
Kacau gue malam ini.
Ada teman-teman yang bisa jawab gak sih lagu ini judulnya?
Tim Jago bisa jawab nih. Judulnya Biru, Pak, di mention sama netizen.
Banyak Binjago sudah membantu Pak Tantowi.
Yang selanjutnya, Bapak kalau nggak tahu, Bapak kebangetan.
Berpacu dalam Melodi.
Aduh, ini lagu gue, judulnya gue nggak tahu. Lu.
Iya. Jadi judulnya lupa juga, lagu sendiri padahal.
Jangankan judul, lirik lagu sendiri aja lupa.
Bila hari telah senja.
Malam hari pun tiba.
Hidupku yang sendiri.
Boleh dilanjutkan, Pak.
Mengapa di kau bertanya?
Mengapa ku harus berduka?
Hidupku hanya untukmu.
Itu lagu sejuta umat sih, Pak.
Kayaknya anak-anak zaman 90-an gak mungkin gak tahu lagu itu.
Tantowi Yahya masih main gitar.
Dan topi topi koboynya itu.
Oke, nextnya apa? Kita dengar lagunya Berpacu Dalam Melodi.
Bapak ngomong-ngomong pernah nyanyi ini nih di televisi nasional.
Boleh dong Pak, dikit nyanyiin lagunya Pak.
Penyanyi daur ulang.
Iya, daun dari ini ya.
Seorang legenda Pak Mus.
Mana lagunya? Nggak.
Oh enggak, saya memang nyuruh Bapak untuk nyanyi.
Kurang ajar nggak saya nyuruh-nyuruh duta besar?
Agak batuk ini.
Di kau mawar asuhan rembulan.
Di kau gemilang seni pujaan.
Terima kasih Pak Tantowi.
Satu lagi deh.
Semua yang ada di komentar netizen nih semuanya.
Pak kangen kapan ke Palembang?
Pak, salam dari Palembang.
Ayo Pak Dubes balik yuk ke Palembang.
Gak apa-apa ya, nggak mudik dulu.
Tapi biasanya tahun-tahun lalu mudik nggak sih, Pak?
Ya, lebih baik. Dari.
Waktu saya di Jakarta pun jarang sekali saya mudik.
Karena sudah di Wellington ya udah.
Merayakan hari raya dengan warga negara Indonesia yang ada di sana di Wellington ya Pak.
Kita tuh tradisi mudik yang membuat kita mudik itu.
Salah satunya itu adalah ketika kita masih ada orang tua.
Itu penting sekali faktor orang tua itu.
Meskipun orang tua kita itu sakit.
Itu akan menjadi daya tarik.
Untuk anak-anaknya itu kembali ke kampung dan berkumpul.
Orang tua itu sudah tidak ada.
Dan tidak ada kakak yang menggantikan figur orang tua itu.
Maka tradisi mudik itu biasanya akan.
Nah, saya itu sejak ibu saya meninggal.
Kegiatan mudik itu.
Pudar dengan sendirinya.
Pak, ini ada dari Tiffany Raitama, katanya saya kepengen banget ke New Zealand.
Kira-kira penerbangan internasionalnya dibuka kapan, Pak?
It's a very good question. Belum ada yang tahu kapan pemerintah Selandia Baru akan membuka perbatasannya.
Perbatasan yang paling pertama dibuka adalah dengan Australia.
Jadi mereka punya kerjasama yang namanya Trans Tasmanian Bubble.
Tapi itu pun belum mengindikasikan waktunya kapan.
Orang New Zealand dan orang Selandia Baru sendiri.
Orang Selandia Baru dan orang Australia itu sebenarnya sudah pengen sekali berpergian.
Mereka ingin berpariwisata dan opsinya ya hanya ke kedua negara ini.
Nah, jadi melihat perkembangan ini,
Pemerintah Selandia Baru mengantisipasi akan adanya ledakan turis dari Selandia Baru.
Bukan semata-mata karena mereka suka ke sini.
Tapi satu-satunya negara yang buka ya cuma Selandia Baru.
Nah, begitu juga orang Selandia Baru nantinya akan berpergiannya itu.
Kalau keluar negeri paling jauh itu adalah ke Australia.
Nah, untuk kita saya rasa masih lama ya.
Saya nggak yakin akan ada 2-3 bulan dari sekarang.
Paling cepat itu ya bulan September, Oktober saya rasa.
Kalau misalnya COVID di negara kita juga udah selesai.
Jadi kedua negara sudah saling bisa menangani COVID-19 ya.
Tidak hanya cuma New Zealand, tapi juga Indonesia juga harusnya bisa menangani.
Baru deh kerjasama itu dibuka kembali.
Pak Tantowi Yahya, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Kita seru-seruan sore hari ini waktu Jakarta.
Pak Tantowi saya yakin juga harus beristirahat.
Besok kerja lagi karena KBRI Wellington sudah buka ya Pak?
Besok Sabtu libur dong.
oh iya besok sabtu
Besok Sabtu. Tapi mempersiapkan Lebaran gak sih?
Saya kebanyakan WFH kayaknya udah lupa hari, Pak.
Tapi bener loh, selama PSBB, selama lockdown tuh kita lupa ini hari apa.
Dan setiap kali pemerintah ngasih hari libur, ya kita nggak happy-happy banget juga karena tiap hari udah libur.
Kayaknya rasanya pengen keluar tapi ya nggak bisa.
Tapi ya sudah, hiburannya di rumah aja, karaokean, nyanyi-nyanyi, baca buku, baca koran gitu ya Pak ya. Iya, betul.
Thank you banget udah diundang.
Pak Tantowi, terima kasih banyak sudah meluangkan waktunya dengan CNN Indonesia.
Boleh sampaikan minal aizin wal faizin atau salam-salam buat teman-teman di CNN Indonesia, Pak. Silakan.
Terima kasih untuk waktu dan kesempatan yang diberikan kepada saya untuk menyampaikan kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Dari hati yang paling dalam.
Kami ingin mengucapkan selamat merayakan Idul Fitri 1441 Hijriah.
Mohon dimaafkan semua kesalahan, maaf lahir dan batin.
Perayaan Idul Fitri tahun ini sangat berbeda dibandingkan dengan Idul Fitri-Idul Fitri sebelumnya.
Kita rayakan dalam kondisi keterbatasan.
Namun demikian, kita tidak boleh mengurangi semangat, jadi tetap semangat, kehusukan tetap kita jaga.
Menjalankan perintah agama itu penting, tapi menjaga kesehatan itu saya rasa juga tidak kalah pentingnya.
Karena itu mengikuti anjuran pemerintah sama pentingnya dengan kita mengikuti anjuran agama.
Minal aidin wal faizin.
Baik, mohon maaf lahir batin juga dari kami segenap tim CNN Indonesia.
Salam kami, salam hangat untuk seluruh warga negara Indonesia yang ada di New Zealand ya, Pak.
Sehat selalu, jaga kesehatan.
Doakan kami juga bisa memerangi COVID-19.
Baik, terima kasih atas waktunya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Tantowi.
Waalaikumsalam. Sampai jumpa lagi.
Oke. Itu dia tadi perbincangan saya dengan Bapak Tantowi Yahya.
Kangen kan denger beliau nyanyi.
Saya sih kangen.
Paling kalau ngeliatin apa namanya video-video zaman dulu ya, lagu-lagu zaman dulu.
Terus ada mukanya beliau berpacu dalam melodi.
Kenapa tadi isinya legend semua?
Oke, semoga di ngobrol di rumah hari ini bareng Pak Dubes bisa tersampaikan dengan baik.
Insight-insightnya bisa diaplikasikan di Indonesia.
Mungkin juga ada kesadaran dari teman-teman untuk tadi percaya dengan sains.
Kemudian percaya dengan apa yang dikomunikasikan dengan baik oleh pemerintah.
Dan juga percaya dengan media massa yang terverifikasi.
Karena satu-satunya informasi yang hadir kepada masyarakat dengan sumber yang valid.
Datang dari media massa yang terverifikasi kalau di Indonesia Dewan Pers ya.
Tadi pelajarannya penting banget sih, kombinasi sains dan juga kepemimpinan yang baik.
Agar masyarakat bisa patuh dengan peraturan apalagi dalam hal darurat seperti ini.
Oke, terima kasih banyak untuk teman-teman.
Kita masih menunggu waktu berbuka puasa sekitar 1 jam 45 menit lagi mungkin.
Saya Prasidya Puspa undur diri.
Teman-teman tetap jaga kesehatan.
Saya nggak capek-capek deh, walaupun saya masih sering ngeliat di Instagram, di sosial media.
Orang-orang kok ya keluar rumah nggak pakai masker, masih rame rame.
Saya nggak capek untuk ingetin teman-teman untuk selalu pakai masker.
Untuk jaga jarak kalau keluar rumah. Kemudian besok kita sholat Id, mungkin hari Sabtu.
Mungkin hari Minggu kita tunggu apa namanya, kita tunggu konferensi persnya di rumah dulu sholat idnya ya.
Terima kasih banyak.
Saya Prasidya Puspa undur diri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.